Polisi akan menggelar rekonstruksi ulang kasus kecelakaan maut yang menewaskan mahasiswa Universitas Indonesia Muhammad Hasya Atallah Saputra.
Kepada wartawan, Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Truno Yudo Wisnuandiko menyatakan bahwa rekonstruksi ulang akan dilakukan pada Kamis 2 Februari.
Polisi rencananya akan melibatkan keluarga Hasya dalam proses rekonstruksi tersebut.
Trunoyudo mengatakan rekonstruksi akan melibatkan para pakar hingga kolaborasi interprofesi dari Korlantas dan Direktorat Lalu Lintas.
Adanya rekonstruksi ulang diharapkan dapat memberikan kepastian hukum dalam kasus ini.